Hujan yang terus mengguyur Bima hingga pagi hari ini.
Membuat sejumlah warga, terutama yang tinggal di bantaran sungai, khawatir.
Kini mereka mengungsi di pinggir jalan agar ketika datang banjir susulan.
Bisa cepat untuk dievakuasi.
Sementara itu Wali Kota Bima, Nusa Tenggara Barat,
Mengimbau agar warga tetap waspada.
Dan berharap air hujan yang turun bisa langsung menuju laut.
Tingginya intensitas hujan yang mengguyur wilayah Kota Bima.
Dan sekitarnya membuat sejumlah warga yang ditinggalkan di bantaran Sungai Padolo.
Dan Sungai Melayu khawatir.
Sementara warga yang sebagian kehilangan tempat tinggal ini pun mengungsi.
di emperan toko di Jalan Utama Soekarno-Hatta, Kota Bima, Nusa Tenggara Barat.
Tak ada barang berharga yang mereka bawa dalam pengungsian.
Sebab semua barang berharga hanyut terbawa banjir 2 hari lalu.
Anak-anak pun terpaksa tidur di emperan toko tanpa alas tidur, bantal, dan selimut.
tapi kita ada teras ini
Ini ada teras ini dan bangunan sebelah itu untuk tempat bermalam.
Menanggapi kekhawatiran warga, Wali Kota Bima Kurais Haji Abidin.
Meminta warga agar tetap tenang.
Insya Allah kalau kekhawatiran, tetap kita punya kekhawatiran.
Tetapi kita akan selalu berdoa.
Mudah-mudahan ini tidak akan terjadi lagi.
Dan kalaupun ada hujan, biarlah hujan itu diarahkan oleh Allah ke laut.
Saat ini hujan yang terus mengguyur telah meningkatkan debit air yang ada di Sungai Padolo, Kota Bima.
Kendati belum meluap, warga khawatir hujan akan memicu banjir susulan.
Seluruh aparat kepolisian sudah disiagakan untuk memantau jembatan, bendungan, dan bantaran sungai.
Mengantisipasi meningkatnya debit air sungai.
Ihsan Iskandar, Bima.